Gak diganti deh.
Telepon Uya lah ya.
Biar dia yang ganti.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Si Kiki banget banget ya.
Masak semur jengkol apa yang dibumbuin sih?
Perut sampai melilit begini.
Mama kangen banget.
Michelle juga kangen sama mama.
Mama sehat-sehat dong.
Mama gak boleh gak happy.
Cuma punya mama.
Ada Tante Rosa yang nemenin Mama.
Sayang, apa kabar? Baik, Tante. Makasih banyak ya, Tante. No problem.
Sehat-sehat aja kan?
Makin cantik aja.
Thank you, Tante.
Telat gak jemput kamu?
Gak sama sekali kok, Tante.
Gak ada yang berubah dari Al.
Aku balik dulu ya.
Masih ada urusan di kantor.
Masih ada urusan banget.
Pertemuan kayak gini kan.
Nggak kejadian setiap hari.
Al sibuk kali, Ros.
Lagi pula pasti kamu bosen makanan di sana.
Soalnya aku udah lama banget nggak makan masakan sini.
Mama udah.
Kamu pesen ya.
Al mau makan apa?
Apa aja lah.
nah baik baik
nikki p notebooknya udah t
aku mau itu dok
dengar nanti maks
Ini gara-gara Mas Al.
Istrinya Sultan disuruh-suruh ngebersihin rumah. Gak habis.
oh di boston tetap di boston ya
Kamu di sana setelah ngambil specialist kerja di rumah sakit? Iya Tante, aku kerja di Boston. Oh, di
Sebenarnya aku udah nyaman banget sih sama lingkungan di sana, Tante.
Waktu aku minta Michelle pulang, dia nggak pakai mikir dua kali.
Hari itu juga dia urus pengunduran dirinya.
Dia pulang ke Jakarta, tinggalin karirnya untuk mamanya.
Terus gimana? Rencananya kamu di sini udah dapat kerjaan atau mau buka praktek sendiri?
Aku sih sekarang udah dapat kerjaan, Tan.
Dapat kerjaannya.
Manis sekali anak kamu, In.
Ya ampun, ini anak masih aja kerja.
Salah gue juga sih.
Gue yang nyuruh kan?
Apa sebaiknya gue mulai suruh Andin berhenti ngerjain kerjaan rumah ya?
Biar dia nggak capek.
Oh iya, pecah.
Gak diganti deh.
Telepon Uya lah ya.
Biar dia yang ganti.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Masak semur jengkol apa yang dibumbuin sih?
Perut sampai melilit begini.
Kok nggak diangkat ya mau ya?
Udahlah ganti sendiri aja.
Aku minta maaf, Pak.
Kemarin aku mendadak pergi karena ada meeting dengan Aldebaran.
Oh, kamu kemarin ditelepon sama Al?
Kebetulan aku dapat kepercayaan buat.
Nanganin pembangunan gedung barunya Al.
Cuman kemarin pas datang meeting.
Aldebarannya nggak datang.
Jadi meetingnya harus dibatalkan.
Mungkin dia lagi sibuk kali.
Kamu mau jemput Elsa.
Papa nggak mau melihat rumah tangga kalian berantakan.
Papa gak suka.
Gini aja, Pak.
Aku besok akan ajak Elsa untuk tes DNA.
Kalau memang benar anak Elsa anak aku.
Aku akan jemput dia pulang, Pak.
Dan papa minta maaf ya.
Kalau Elsa pernah berbohong sama kamu.
Tapi kalau untuk membuktikan bahwa anaknya ini.
Anak kamu atau bukan.
Papa rasa ini berlebihan.
Betapa Elsa sangat menyayangi kamu.
Kamu gak percaya bahwa ini anaknya?
Kamu sadar nggak?
Saking cintanya dia sama kamu.
Dia sampai berantem sama kakaknya sendiri.
Kamu sadar itu?
Dulu kamu gak percaya sama Andin.
Papa nggak mau ikut campur lagi urusan kalian ya.
Semuanya nih tidak seperti yang kamu tuduhkan.
ya gak mau
Kalau nggak bobo siang nanti nggak kuat loh.
Ya, jangan setiap hari kita ke rumah papa.
Kan papa kerja.
Nanti kalau kita setiap hari ke sana, terus yang diomongin.
Bobo siang aja ya.